Curiga. Ah, Wulan, kamu sama temen kamu bawa apa? Oh, ini aku bawa rujak buat Mama. Kak Rama tadi yang bilang sama aku. Mama lagi
Makasih ya tadi kamu udah bantuin tante.
Oh ya, ini tadi saya juga bawakan jeruk buat tante.
Makasih ya, jadi ngerepotin nih.
Yaudah, Mama mau makan rujaknya sekarang?
Pokoknya kamu gak boleh bohong ya.
Hari ini jadi kan?
Kalau sampai Sam hari ini nggak jadi.
Aku gak bakalan deh ngaduin si Susan sama Bella.
Kenapa sih, Sam?
Kenapa lo harus gue ancam dulu?

Lo mau ke mana?
Mau jemput Tika.
Ya udah Rin, gue pamit dulu ya.
Gue ada salep buat lo.
Katanya sih ampuh banget buat ngilangin memar.
Waktu itu gue juga dikasih sama orang.
Gue boleh pakein salep ini ke muka lo gak?
Itu Tika kasian nungguin.
gue jadi gak pergi pergi
Ya. Hati-hati ya.
Mas.
Tadi maling.
Tante yang suruh security untuk tangkap maling itu.
Untung aja tante datang tepat waktu.
Kamu gak apa-apa kan?
Gak ada barang kamu yang diambil kan, Tiana?
Dia gak sakitin kamu kan, Tiana?
Kamu gak apa-apa kan?
Jadi laki-laki tadi itu maling?
Kok bisa ada maling di sini?
Mukanya kok kayak nggak asing ya?
Kayaknya gue pernah lihat dia deh.
Gak tau deh.
Mungkin perasaan gue aja.
Mudah-mudahan aja Wulan gak curiga.
Kamu sama temen kamu bawa apa?
Ini aku bawa rujak buat mama.
Makasih ya sayang.
Makasih ya tadi kamu udah bantuin tante.
Jeruk buat tante.
Makasih ya, jadi ngerepotin nih.
Mama mau makan rujaknya sekarang?
Aku siapin ya.
Duh, gimana ya?
Gue sebenarnya gak mau ada rahasia.
Sama Wulan soal laki-laki tadi.
Tapi Tante Tiana.
Nyuruh gue rahasiain ini.
Makasih ya udah ngajak aku ngedate di cafe ini.
Kafenya tuh PW banget.
Dan makanannya tuh enak.
Kamu mau nyobain gak pancake?
Aku.
aku aku suapin ya
aku aku suapin ya
Aku suapin ya.
Ya.
Dari ujung rambut kamu sampai ujung kaki.
Bapak semua yang biayain.
Hasil keringat Bapak, ngerti kamu?
Tapi emang bener Bapak tuh pengecut.
Kamu tuh dengerin aku ngomong gak sih?
Kamu tuh lagi mikirin apa sih?
Jangan bilang kamu mikirin si Wulan.
Apaan sih, siapa mikirin dia lagi?
Dengerin ya, Sam.
Aku gak bakalan mau bantuin Wulan.
Aku perlu bukti.
Bukti apaan lagi sih?
Sekarang kita foto.
Kita foto berdua.
Di Instagram kamu sama di WhatsApp kamu.
Dan captionnya kamu harus tulis.
Tika, apaan gak perlu kayak gitu kali.
Norak itu mah.
Ya udah sih, kalau kamu nggak mau juga nggak apa-apa kok.
Aku juga gak mau bantuin Wulan.
Sam, senyum dong.
Gimana sih? Senyum.
Ini tuh foto, bukan foto KTP.
Yaudah, kamu update sekarang ya.
Kamu.
Mau aku suapin nggak?
Enak deh.
Gorengan pisang langsung dari kebunnya.
Ini Daren gimana kah?
Lu khawatir dia kenapa-napa?
Lu udah khatam bener dah. Sama bahasa lu balik.
Supaya kalau misalnya HP-nya aktif, dia bisa baca WhatsApp gua.
Heh, Carlo, sini, sini, sini.
Naik kereta jangan lupa makan.
Ada berita yang mencengangkan.
Tuh, lihat tuh WhatsApp si Samuel.
Samuel sama Tika.
Lihat tuh captionnya tuh.
Eh, aku bahasa Arab jago lagi ya.
Itu bukan bahasa Arab, itu bahasa Inggris.
Tapi kok bicara ada tajwidnya.
Half. Half itu bahasa Inggris.
Lu meragukan bahasa Inggris gua lu.
Gue jago bahasa Inggris. Kuncinya aja gue punya.
Baru itu artinya apa?
Artinya si Samuel udah ngelepas.
Sa pu hati kenapa rasanya begini?
Kondisi Samuel sekarang gimana ya?
Udah baikan apa belum?
Aduh, gak lucu banget kalau besok dia ke sekolah.
Terus mukanya bengep kayak gitu.
Aduh, gimana kalau semua teman-teman tahu?
Kalau bengepnya Samuel itu.
Karena bokap gue.
Gue yang mukul.
Gue WA aja deh.
Rasa apakah ini?
Pisau tak menyakiti kulitku.
Tapi ku merasa perih.
Api tak melukai tubuhku.
Tapi panas membara menyelimuti.
Mungkinkah ini cinta?
Yang sudah ada yang punya.
Lan, kalau gitu.
Nanti kalau gue.
Kelamaan di sini.
yang sudah ada yang punya
Baru datang.
Lan, kok lo malah
Bengong.
Pacarnya nggak.
Boleh pulang.
Gue itu lagi kepikiran sama orang yang ditangkap sama satpam tadi.